Apa yang ada dalam benak Anda jika melihat deretan boneka ini?
Ya, jika biasanya boneka-boneka cantik dan lucu yang jadi koleksi,
Berbeda dengan Queen Athena.
Perempuan berusia 30 tahun ini memilih mengoleksi puluhan boneka arwah atau spirit doll.
Queen memiliki sekitar 45 buah boneka yang ditata rapi di lemari khusus.
Di rumahnya di kawasan Jalan Jayagiri, Denpasar, Bali.
Queen mengaku telah merawat dan mengoleksi boneka ini sejak awal tahun 2019 lalu.
Menurut pengakuannya, boneka ini bukan sekedar boneka.
Tapi memiliki penunggu berupa arwah atau roh yang ia dapatkan dari perburuan khusus.
Bahkan ada dua boneka yang diakui Queen berisi sosok arwah dari negeri Gajah Putih.
Boneka-boneka ini dirawat layaknya bayi.
Mulai dari membersihkan dengan tisu,
Menyisir rambut hingga menggantikan baju sang boneka.
Bahkan diberi makanan kesukaan anak-anak seperti permen, coklat, termasuk nasi dan juga susu.
Kita harus memilih mana spirit yang baik, mana yang tidak.
Terus mana yang bisa diajak berjanji untuk menjadi anak yang baik.
Kalau enggak ya aku nggak akan ambil atau nggak akan bawa pulang.
Aku ingin menjaga mereka supaya mereka bisa.
Cepat rest in peace dan tidak diganggu atau dimanfaatkan oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab.
Boneka bergerak, ya kepala atau tangan gitu.
Atau mereka menunjukkan eksistensi dengan menjatuhkan barang.
Meski koleksinya saat ini sudah cukup banyak,
Namun Queen masih berencana untuk menambah lagi koleksinya.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.